Festival Gerakan Warung Nasional merupakan hasil kolaborasi antara Tokopedia, Warung Pintar, dan sejumlah mitra strategis.
Dalam festival ini akan digelar pameran berbagai UMKM serta hiburan keluarga.
Co-founder Warung Pintar Agung Bezhari mengatakan, peran UMKM dalam pertumbuhan ekonomi sangat besar.
Melalui acara ini ditargetkan akan dikunjungi lebih dari 25 ribu pengunjung.
Sebenarnya Festival Gerakan Warung Nasional ini adalah hari pertama untuk nge-launch Gerakan Warung Nasional.
Jadi gerakan Warung Nasional ini adalah saatnya kita berkolaborasi dari perusahaan-perusahaan seperti Warung Pintar, dari Mitra Tokopedia.
Juga Sahara dan OVO dan juga perusahaan-perusahaan lainnya yang mensupport ini.
Jadi kita rame-rame nih ngelihat ada masalah di usaha mikro. Jadi kita sama-sama mau ngebangun usaha mikro di Indonesia.
Salah satu mitra Warung Pintar, Ida, juga menyatakan bermitra dengan Warung Pintar dapat mengembangkan usaha miliknya.
Setelah bergabung selama 2 tahun, berharap masyarakat lain dapat turut berani berpartisipasi.
Untuk mengembangkan ekosistem warung.
Kesannya menyenangkan ya, maksudnya selain bisa ikut menambah apa sih namanya, menambah penghasilan, ya kan, bisa menambah ilmu juga.
Terus bisa silaturahmi bareng mitra-mitra Warung Pintar juga. Gitu.
Festival Gerakan Warung Nasional diselenggarakan di kawasan Lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Melalui festival ini diharapkan dapat memajukan ekosistem warung.
Serta mengakselerasi pemerataan peluang ekonomi di Indonesia secara digital.
Tim Liputan CNN Indonesia.